Masih dari dalam negeri, kalau kita berbicara seputar jalanan zaman sekarang.
Bisa jadi ukuran kesabaran atau minimal gambaran bagaimana penggunanya bersikap saat menghadapi masalah di jalanan.
Seperti yang ditunjukkan dua kejadian viral berikut.
Ada pengemudi yang emosi hingga menyeruduk polisi.
Atau yang santai dan selfie saat ditilang? Inilah.
Rekaman seorang pengendara yang menanduk seorang polisi lalu lintas di simpang.
Diunggah di Instagram Polantas 8 Februari lalu. Video juga merekam adu mulut yang dipicu penolakan pengemudi berplat F1034PF untuk mengikuti arahan petugas. Dari ruas Pramuka, saat itu pengemudi bersikukuh tetap lurus ke arah Manggarai. Padahal, untuk mengantisipasi kemacetan selama pembangunan underpass Matraman,
Satlantas Polres Jakarta Timur memberlakukan sejumlah skema pengalihan arus.
Dari arah Pramuka, kendaraan menuju Jalan Tambak atau Proklamasi.
Dialihkan melalui flyover Matraman atau memutar di lampu merah Slamet Riyadi.
Sedang kendaraan menuju Salemba harus memutar di lampu merah Slamet Riyadi.
Sejumlah rambu larangan bahkan sudah dipasang.
Selain busway, kendaraan yang melintas dilarang lurus atau.
Belok kanan.
Namun dalam kasus yang masih diselidiki,
Satreskrim Polres Jakarta Timur ini.
Pengemudi malah ngotot lurus.
Yang bersangkutan atau pengendara roda 4 itu.
Yang mana rambu-rambu itu dikhususkan.

Busway. Namun.
Yang bersangkutan tetap nekat merobos.
Hingga ditangkap oleh anggota saya ini.
Insiden pengguna jalan melawan petugas ini tentu disesalkan.
Terlebih, aturan lalu lintas diterapkan untuk kepentingan bersama.
Namun insiden tak perlu terjadi.
Jika masing-masing pihak bisa saling menahan diri.
Atau menyikapinya dengan lebih santai.
Seperti aksi wanita pengemudi ojek online yang tengah viral ini.
Alih-alih emosi, ia justru selfie saat ditilang polisi.
Wanita bernama Gina Pebriana ini juga secara fair mengakui lupa membawa STNK.
Senyum dan selfie Gina saat ditilang mengundang beragam komentar dari warganet.
Ada yang menilainya tidak serius menghadapi masalah hukum.
Banyak juga netizen yang menilai Gina sosok yang sabar.
Tetap tersenyum dalam suka dan duka.
Yang paling bikin netizen salut saat melanggar aturan lalu lintas.
Supir ojek asal Sukabumi ini mengakui kesalahan dan tidak berusaha kabur.